Mana batu asannya? Nggak ada, Kong. Lu nyarinya udah bener belum? Udah, Kong. Bobby udah bongkar satu gudang.
Erot, lu mau ke mana? Gua mau pulang. Lu mau ikut gua lagi kagak? Gua mau pinjam aja.
Batu asalnya sama tetangga gua. Males ah, masa gua ikut lagi. Assalamualaikum.
Kalau di warungnya Haji Sodik nggak ada, lu langsung ke pangkalan kaki lima.
Siapa tahu ojak lagi makan ketoprak. Oh iya ya.
Lo duduk dulu dah, gua ambil barangnya. Iya, tapi jangan lama-lama, keburu siang. Ya elah, Rod, gua juga.
Masuk. Lo mau ke mana, Man? Situ kayak nggak tahu aja, Det. Mau keliling lah, ya kan, Man? Iya.
Bobby baru pulang sekolah ya? Iya. Ada apa ya? Nggak ada apa-apa, cuman lewat aja sekalian pulang.
Lu lihat batu asahan kagak?
Yang buat ngasah golok.
Mau minjem buat ngasah goloknya.
Lu kagak perlu tahu tuh golok buat apaan.
Kata anak gua batu asannya di gudang.
Kalau kagak di dapur.
Lu temenin gua nyari yuk.
Tolong lu cariin batu asahannya di gudang.
Ntar dulu, Kong.
Bobby mau ganti baju sama makan dulu.
Lu cari dah sekarang.
Haji Murad udah nungguin batu asannya.
Perkara makan sama ganti baju mah gampang.
Ntar aja kalau batu asannya udah ketemu.
Makannya cepetan dong.
Bang Ojak mau tanggung jawab.
Cendol manis dingin.

Gimana kalau
Mana batu asannya?
Nggak ada, Kong.
Lu nyarinya udah bener belum?
Udah, Kong, Bobby udah bongkar satu gudang.
Gua mau pinjam aja batu asanya sama tetangga gua.
Makasih, Bang Ojak.
Makasih ya, Neng.
Bang Ojak, naik motornya jangan buru-buru ya.
Nanti kalau Bang Ojak naik motornya buru-buru,
Terus ketopraknya keluar lagi.
Si Bobby sering mampir ke sini.
Rumahnya kan di sono.
Kenapa lewat sini?
Gak salah juga sih.
Kan gak ada yang larang.
Di kaki lima sepi, Bang.
Lu jangan ke mana-mana.
Gua langsung ke parkiran.
Gua mau pergi.
Cendolnya kagak jadi.
Mau pergi ke mana, Bang?
Bukan urusan lo.
Terus ini cendol gimana udah saya bikinin?
Lu aja yang minum sendiri.
Ya udah, tapi ojak ambil dulu ya. Ya, gue tunggu di mari ya. Tapi jangan lama-lama loh. Ya.
Kak Cimot, tabungannya udah ada berapa? Masih sedikit, baru 200 ribu. Kayaknya masih jauh.
Untuk kursus nyetir mobil. Sabar ya, nabungnya diterusin. Nanti juga lama-lama bakalan jadi.
Banyak. Iya juga. Semangat untuk nabung. Semangat.
Iya, Neng Tini. Apaan? Kagak jadi. Kenapa? Diajak ke mallnya sekarang? Ya udah, nggak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Ojak, mau nyari Tisna ya? Bukan, Pak Odi. Mau nyari Teh Iyo.
Oh, ada apa?
Saya. Lele Mas Ojak, saya teh jadi bingung. Mas Ojak teh mau nyari menantu saya apa mau nyari emas sama
Neng Tati. Gini Pak Odi, mau nyarinya sih nyari emak sama Tati. Soalnya saya pulang ke rumah, pintu di
Kunci. Nah, si Iyo kan tadi bantu bikin kue di rumah. Siapa tahu aja Iyo tahu emak sama Tati ke mana. Oh.
Begitu. Tisna teh lagi nganter Iyo ke klinik, katanya perutnya mau diperiksa. Kenapa? Hamil ya?